Rumah Sakit Umum Daerah Raden Mattaher Jambi merawat seorang pasien yang diduga terjangkit virus corona.
Sebelum sakit dan dirawat di rumah sakit, pasien baru saja pulang dari Wuhan, Tiongkok.
Setelah pulang Sabtu lalu, pasien mengeluh demam, flu, batuk, maupun gejala lain mirip terkena virus corona.
Sejumlah tindakan sudah dilakukan mengurangi demam, batuk, flu maupun gejala lain yang dirasakan pasien.
Pihak rumah sakit masih menunggu kepastian sakitnya pasien dari diagnosa dokter yang merawatnya.
Baru terduga, nanti kita evaluasi di sini.
Nah, untuk menegakkan diagnosis bahwa pasien tersebut apakah memang sudah positif coronavirus.
Kita harus melakukan beberapa screening atau pemeriksaan yang lebih lanjut.
Nanti untuk hasil pemeriksaannya yang memberikan keterangan adalah dokter yang merawat. Ya.
Sementara itu di RSUD Selebesolu, Kota Sorong, Papua Barat,
Menerima seorang wisatawan asing asal Hong Kong yang juga diduga terinfeksi virus corona.
Petugas medis menempatkan pasien itu di ruang isolasi.
Dan melakukan penanganan intensif terhadap pasien yang mengeluh demam tinggi dan dehidrasi itu.
Petugas medis masih menunggu koordinasi dengan Dinas Kesehatan Kota Sorong.
Dan Dinas Kesehatan Provinsi Papua Barat.
Untuk melakukan tindakan medis dan pemeriksaan lanjutan terhadap pasien.
Belum tahu ya, karena kami masih juga menunggu dari Dinas Kesehatan. Kami.
Karena ini kan pas libur ini, libur kami belum tahu mungkin.
Besok akan kami koordinasi dengan Dinas Kesehatan Kota dan Dinas Kesehatan Provinsi Papua Barat.
Dok, untuk penanganan apakah ini kasus pertama di RSNB Solo?
Belum diketahui bandara pertama yang disinggahi wisatawan asal Hong Kong itu.
Sebelum masuk Sorong melalui Bandara Domine Edward Osok.
Dari informasi yang diterima, wisatawan itu melakukan perjalanan wisata ke Raja Ampat.
Tim Liputan CNN Indonesia.